Iya, selain menjaring artis, adu kekuatan media sosial juga menjadi penting dalam ajang perhelatan Pilgub DKI Jakarta yang akan digelar pada 2017 mendatang.
Para kandidat Cagup dan Cawagup DKI Jakarta pun sudah bergerak untuk memanfaatkan kekuatan media sosial untuk mendulang dukungan.
Seperti apa kekuatan masing-masing calon di media sosial? Saya akan bedah dan tunjukkan kepada Anda kekuatan dari Cagup dan Cawagup DKI Jakarta di media sosial.
Kita awali dari Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat atau Ahok Djarot memiliki Facebook 1,2 juta follower, kemudian Instagram 1,1 juta follower, dan Twitter 5,7 juta follower.
Sementara Jarod masih menganggap media sosial belum begitu penting, hanya memiliki satu akun yaitu akun Facebook saja.
Kebanyakan hal-hal yang kemudian disampaikan kepada media oleh Ahok adalah kinerja sosialisasi.
Perda, kemudian publikasi dari.

Sangat jarang sekali terlihat membalas cuitan dari pengikutnya di Twitter.
Pada 4 Oktober kami mencatat Ahok sudah memposting visi dan misi serta program kerja.
Apakah kemudian ini bisa diterjemahkan sebagai mulai berkampanye?
Padahal kita tahu waktu kampanye baru akan dimulai 28 Oktober.
Dan juga tertulis di aturan KPU DKI Jakarta, sosial media juga alat kampanye.
Dan kita tahu.
Penetapan pasangan calon tanggal 20.
Kita akan lihat nanti ke depannya apakah cuitan tanggal 4 Oktober itu akan bermasalah.
Kemudian pasangan kedua adalah Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni, AHY.
Agus tidak memiliki Facebook.
Kemudian Instagram memiliki 1,5 juta follower.
Besar sekali dibandingkan pasangan calon sebelumnya.
Kemudian sementara Twitter hanya
Sebanyak 270 ribu follower.
Dan Silviana Murni juga memiliki 3 akun media sosial.
Baik Facebook, Instagram, dan juga Twitter.
Kebanyakan isi dari Instagram Agus Yudhoyono adalah kegiatannya pada saat ia menjadi anggota TNI.
Ada juga publikasi dari kegiatan keluarga Yudhoyono.
Kemudian kalau kemudian kita membedah.
Dari orang-orang yang berada di sekitarnya.
Ada istrinya Anissa Pohan memiliki akun Instagram sebesar 1,8 juta.
Kemudian ibunya Ani Yudhoyono memiliki follower 5 juta.
Apakah kemudian nanti ini bisa dikapitalisasi oleh pasangan Agus Harimurti dan Silviana Murni?
Untuk memanfaatkan media sosial menjadi salah satu kekuatan dalam kampanyenya.
Sementara isi dari akun Silviana Murni ini masih belum terverifikasi.
Postingannya hanya berupa publikasi kegiatan pribadi.
Tapi jangan lupa ada di bio Instagramnya ada hashtag Jakarta untuk Rakyat.
Apakah kemudian itu juga bisa diterjemahkan menjadi salah satu pelanggaran kampanye?
Kampanye dini kita akan lihat bersama ke depannya.
Yang terakhir adalah pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga.
Uno.
Kita lihat kekuatannya.
Tiga-tiganya memandang bahwa media sosial memiliki.
Peran penting setidaknya dalam kegiatannya sehari-hari.
Facebooknya Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno memiliki ratusan ribu follower.
Kemudian Instagramnya juga kurang lebih hampir sama.
Sementara Twitter Anies Baswedan memiliki follower 1,12 juta.
Karena memang kita tidak bisa lupa Anies Baswedan adalah mantan Menteri Pendidikan.
Sehingga Twitter ini, di dalam Twitter ini.
Ia juga lebih ramah untuk membalas cuitan pengikutnya.
Dan di Twitternya banyak juga edukasi-edukasi yang disampaikan oleh Anies Baswedan.
Sementara Sandiaga Uno ada juga cuitan visi misi dengan Pak Anies.
Ini cukup aktif memposting kegiatan harian.
Instagramnya pun juga sama.
Dan berbicara masalah media sosial.
Pasangan calon harus mendaftarkan akun pribadi dan juga tim kampanye.
Sehingga dari gambaran tadi kita lihat bagaimana perspektif masing-masing pasangan calon terhadap akun sosial media.
Yang jelas setelah 27 Oktober pastinya ada strategi yang lebih rapih soal medsos ini.
Mengingat pengaruhnya kampanye media sosial terhadap Pilkada DKI Jakarta ke depannya.